Padepokan Dimas Kanjeng di Probolinggo, Jawa Timur mendadak membuat heboh pemerintah nasional karena aktivitasnya yang mirip pondok pesantren.
Namun kemudian terkenal karena adanya kasus pembunuhan dan penipuan uang hingga miliaran rupiah.
Yang mengejutkan karena ketua Yayasan Padepokan itu adalah politisi senior nasional Marwah Daud Ibrahim.
Apa yang membuat belasan ribu orang mau dibaiat menjadi pengikut padepokan itu?
Apa sebenarnya daya tarik padepokan itu?
Apakah aktivitas religinya, ritual kliniknya, atau lebih karena motivasi materi terkait mitos penggandaan uang oleh pemimpin Padepokan?
Kami akan mengulas fenomena itu bersama JF Warow, sosiolog dari Universitas Indonesia.
Melalui sambungan telepon juga ada Slamet Haryanto, Camat Gading Kabupaten Probolinggo, dan juga Kapolres Probolinggo AKBP Arman Asmara Syarifuddin.
Bapak-bapak, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Selamat malam. Ini saya dengan Pak Camat.
Siap, selamat malam.
Selamat malam. Pak Kapolres juga sudah bergabung ya?
Iya, sudah bergabung, Pak.
Baik, saya ke Pak Camat terlebih dahulu karena Pak Camat pasti yang mengetahui teritorinya begitu ya.
Sebenarnya sampai sejauh ini perkembangan terakhir kondisinya seperti apa, Pak?
Kami mendengar bahwa santri-santri tidur di tenda dan lain sebagainya.
Ya, gini Pak, kalau boleh cerita kami.
Karena saya menjadi camat di Kecamatan Gading itu akhir tahun, jadi tepatnya bulan 11 tahun 2014 sampai sekarang.
Sampai sekarang, jadi tahu bagian perkembangan.
Jadi awal-awalnya kegiatannya memang kegiatan istighosah yang
Betawi. Tapi setelah terjadinya pembunuhan kepada kemudian terhadap Abdul Ghani dan Haji Ismail.
Dan dengan ditangkapnya saudara Sahal dan kawan-kawan itu.
Kegiatan Kanjeng Dimas ini istighosahnya itu dilaksanakan setiap hari.
Bahkan setiap waktu oleh para pengikutnya yang dikatakan santrinya.
Dari Padepokan.
Yang kurang lebih itu yang bermukim di tenda.
Di 67 tenda yang masing-masing tenda itu dimukim.
Dihuni oleh 50 santri.
Jadi kurang lebih berdasarkan data yang saya terima yaitu 3.000.
Itu kurang lebih 2 bulan setelah hari raya itu sampai terjadinya penangkapan.
Itu Bapak yang kami tahu.
Dari perjalanan Bapak kan dari 2014 sampai 2016 sekarang ini.
Apakah Bapak menemukan, mendengar, atau melihat secara langsung kejanggalan-kejanggalan yang terjadi?
Yang dilakukan di Padepokan itu?
Pada dasarnya saya hanya mendengar.
Mendengar bahwa kegiatan di Padepokan itu katanya pengkandaan.
Dengan menyerahkan atau menyetor sejumlah uang.
Yang nantinya akan dapat uang yang lebih banyak.
Itu. Tapi yang saya tahu pada dasarnya itu juga.
Andai kata santri dikatakan itu untuk menggandakan uang itu dia marah.
Jadi dia tidak merasa bahwa para santri itu menggandakan uang di situ.
Hanya intinya ke sana hanya mengguru aja.
Baik. Ada warga sekitar, Pak, yang juga melakukan ritual?
Atau bergabung sebagai, katakanlah sebagai santri di tempat Dimas Kanjeng ini?
Kalau warga sekitar untuk wilayah Gading itu kami nyatakan.
Hanya satu dua saja, hanya satu dua saja.
Yang banyak itu dari luar kecamatan.
Bahkan dari luar daerah yang banyak.
Kalau untuk Gading sendiri kami katakan tidak ada.
Kenapa Pak kalau misalnya ini kan agak janggal ya.
Dari luar banyak sekali masuk.
Sementara di lingkungannya sendiri tidak ada yang tertarik.
Mengapa kalau misalnya ada jawaban dari fenomena itu?
Masalahnya sebagian besar kalau warga Gading itu tidak percaya, Pak.
Oke. Tidak percaya karena, sorry.
Pak Taat Pribadi ini orang asli Gading atau pendatang?
Kapan datangnya dan bagaimana Pak ceritanya?
Kalau Taat Pribadi adalah asli orang Gading.
Jadi dia putra dari mantan Kapolsek Gading.
Dan karena orang Gading mestinya harusnya apalagi mantan anak pejabat begitu ya.
Artinya kan seharusnya punya banyak pengaruh.
Warga sekitar tidak percaya?
Apakah pernah mengikuti sebelumnya dan kemudian kapok karena tidak terbukti atau bagaimana, Pak?
Ya, yang jelas pada dasarnya.
Nah, pada dasarnya orang Gading itu tahu, Pak.
Tahu bahwa kegiatan itu mustahil.
Dan lagi ini juga dari jaringan Amalilah dulu.
Dulunya dari protolan jaringan Amalillah Taat Pribadi.
Jadi.
Ada sejarah panjang terkait dengan itu ya.
Baik, ditahan dulu Pak Camat.
Saya mau ke Pak Kapolres.
Pak Arman, selamat malam Komandan.
Pak Kapolres, ini banyak kalau misalnya kita dengar ada pembunuhan.
Ada penipuan, ada tindakan tindakan menyimpang dari ajaran agama dan lain sebagainya.
Apa tindakan-tindakan konkret pelanggaran hukum yang terjadi di Padepokan dan konon kabarnya begitu masif hari ini dikerahkan?
Personel Bapak di tempat itu?
Sebenarnya ini diawali tanggal 2 Februari 2020.
Itu terjadi pembunuhan dengan korban atas nama Ismail Hidayah, warga dari Situbondo.
Kabupaten Situbondo itu di sebelah timur wilayah Kabupaten Probolinggo.
Kemudian di tanggal 5 Februari 2015 diketemukanlah mayat tersebut.
Kemudian pada tanggal 24 Mei 2016, saya mengungkap daripada kasus pembunuhan ini.
Di mana dengan motif bahwasanya takut adanya laporan kepada pihak kepolisian tentang penggandaan uang.
Dan diikuti dengan banyaknya santri.
Atau pengikut daripada Padepokan yang akan berpindah kepada Ismail Hidayah.
Sorry Pak, Ismail Hidayah itu siapa Pak?
Ismail Hidayah ini adalah merupakan korban pembunuhan.
Di tanggal 2 Februari.
Jadi dia adalah orang yang ingin memberikan penyadaran kepada yang lain bahwa ini adalah tindakan penipuan begitu?
Untuk penyadaran kepada tindakan penipuan ini.
Memang ada beberapa.
hal yang memang sudah dilakukan oleh dari Majelis Ulama Indonesia.
Yang di Kabupaten Probolinggo.
Namun demikian karena doktrin yang semakin ketat dan sudah berlangsung lama dari tahun 2006 kegiatan ini.
Maka itu tidak bisa maksimal. Gitu.
Pak Kapolres, mari kita saya ingin mendudukan perkara terlebih dahulu.
Ada Ismail almarhum yang meninggal dunia yang diketemukan di dalam padepokan pada bulan Februari 2015.
Itu diawali dari situ. Apa?
Apa yang menjadi motif? Siapa yang melakukannya? Dan
Dan bagaimana kemudian reaksi.
Karena 2015 ke 2016 baru muncul lagi apa namanya terblow up fenomena ini cukup panjang begitu, Pak.
Karena saya masuk di Kabupaten Probolinggo menjadi Kapolres itu di tanggal 12 Mei 2000.
Saya melihat bahwasannya ada pembunuhan di tanggal 5 Februari 2000.
Sebagai Mr. X tidak bisa terungkap.
Maka saya berpikir cepat.
Saya mengawali daripada pengungkapan di mana ada orang yang melihat mayat tersebut.
Yang saya jadikan sebagai saksi ada dua orang.
Kemudian saya berangkat dari situ kesaksian tersebut.
Menanjak-menanjak sampai saya menetapkan ada sekitar 6 TSK awalnya.
Kemudian kami melaksanakan kegiatan penindakan hukum.
Kemudian kami menangkap.
Lalu naik menjadi TSK yang berikutnya.
Sampai dengan ujung daripada.
Pelaku utama atau aktor intelektual PSK tersebut.
Mayat ditemukan Februari 2015.
Pengungkapan baru dilakukan Mei 2016.
Selama rentang itu apa yang terjadi, Pak?
Ya, selama rentang itu apa yang terjadi?
Kan waktunya lebih dari setahun itu.
Di mana memang dari pengakuan saksi tidak ada.
Kemudian yang kedua.
Di mana memang tidak adanya daripada pelaporan daripada pihak keluarga korban.
Sehingga si Mr. X ini sementara waktu lagi proses pencarian pada saat itu.
Sampai dengan saya masuk jadi Kapolres di tanggal 12 Mei.
Saya melihat ada kejanggalan di dalam pembunuhan tersebut.
Diawali daripada pakaian, saya melihat.
Kemudian di situ ada dari visum.
Saya melihat ini adalah jeratan dia.
Saya mengkategorikan ini adalah pembunuhan berencana.
Kalau pembunuhan kan sebenarnya bukan delik aduan, Pak.
Delik pidana kan seharusnya.
Saya bertanya pendahulu Bapak.
Apa namanya, kendalanya di mana sehingga tidak mengungkap ini?
Kendalanya itu salah satu kita.
Memang pada saat itu sudah rusak ya.
Daripada sidik jari si korban sendiri.
Sehingga tidak bisa.
Mempunyai korelasi pada saat kita melaksanakan sidik jari.
Mencari melaksanakan penyelidikan dengan berdasarkan sidik jari.
Kita tidak bisa mengkategorikan orang ini atas nama Ismail atau sebagainya.
Ismail ini apa kemudian? Kenapa kemudian dia dibunuh?
Dia santri atau pengelola atau bagaimana?
Dia merupakan salah satu sultan yang ada di Padepokan.
Tadi saya sudah katakan bahwasannya Ismail Hidayah ini akan melaporkan daripada kegiatan Padepokan.
Yang negatif disebabkan karena dia tidak diangkat sebagai orang kedua.
Tapi yang diangkat adalah Wahyudi.
Wahyudi merupakan salah satu sultan juga. Jadi ini memang.
Sultan itu anak buahnya Dimas Kanjeng begitu Pak ya?
Sekondan-sekondannya Dimas Kanjeng.
Hubungan tata cara kerjanya kayak gitu.
Lalu selanjutnya Pak, setelah ini kemudian berkembang.
Kemudian berkembang di tanggal 12 April.
April ada juga sama dengan LP pembunuhan.
Ada laporan pembunuhan atas nama Abdul Ghani yang diketemukan di Kabupaten Wonogiri.
Kemudian kita melakukan penyelidikan sampai dengan terungkap di tanggal 26 bahwasanya Abdul Ghani meninggal di Padepokan sendiri.
Maksudnya dieksekusi di Padepokan.
Siapa Abdul Ghani ini, Pak?
Abdul Ghani merupakan salah satu sultan juga yang ada di
Di Padepokan Taat Pribadi.
Baik, kita akan lanjutkan, Pak.
Masih banyak kabut yang harus kita singkirkan untuk bicara lugas soal Dimas Kanjeng ini.
Dan Pak Waro juga masih bersama kita.
Nanti saya akan kita bicara dulu apa namanya latar belakangnya, nanti Pak Waro bisa memberikan intisari tentang apa yang terjadi.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
sharif akhirnya hitung kimper hambatsala
Menjadi perbincangan setelah.
Dalam rekaman videonya, Dimas Kanjeng berada
Di sebuah ruangan yang dipenuhi tumpukan uang kertas pecahan Rp100.000.
Tim Litbang CNN Indonesia mencatat.
Dimas Kanjeng pernah tersangkut kasus dugaan penipuan lewat rekaman video.
Yang diklaimnya tengah menggandakan uang.
Bagi masyarakat yang ingin uangnya digandakan harus membayar mahar.
Kasus terbaru Dimas Kanjeng adalah dugaan terlibat pembunuhan terhadap santrinya.
Baik, saya kembali ke Pak Kapolres.
Pak Arman Asmara, Pak. Iya, Pak Arman, kondisi terakhir hari ini terjadi pemeriksaan. Banyak sekali.
Saya nggak tahu apakah benar jumlahnya 1.000 personel diturunkan ke Padepokan.
Pada saat ada upaya paksa. Halo Pak Arman.
dan diberikan uang kertas
Suaranya kurang stabil.
Ya, silakan Pak.
Pada saat kita bersinergi sama Polda.
Maka sesuai dengan perintah pimpinan kami.
maka untuk menyiapkan personel satu tiga ratus delapan puluh dua
Di mana memang ada informasi yang kami dapatkan.
Bahwasanya santri yang berada di dalam itu sekitar 3.000.
Kegiatan upaya paksa di tanggal 22 September 2016 jam 6.30.
Ini untuk mengantisipasi jikalau santri-santri melakukan perlawanan begitu.
Atau menolak untuk dievakuasi.
Kira-kira begitu Pak ya?
Nah, fokus sekarang pihak kepolisian.
Jajaran Bapak dan Polda.
Terkait dengan pembunuhannya atau penggandaan uangnya?
Sementara ada 4 laporan polisi.
Di Polda Jawa Timur.
Yaitu di Polres Probolinggo sendiri.
Ada satu laporan polisi mengenai.
Kasus pembunuhan atas nama Ismail Hidayah.
Kemudian laporan polisi atas nama.
Itu di Polda.
Kasus pembunuhan juga.
Dan dua kasus penipuan.
Ada pelapor kalau begitu Pak ya?
Ada, semuanya ada pelapor.
Berapa orang Pak jumlahnya?
Sudah ada pihak-pihak yang dimintai keterangan.
Dijadikan berstatus sebagai tersangka?
Ada sebanyak 9.
Sebanyak 10 orang.
Dari kami, Ismail Hidayah.
Itu sebanyak 5 orang.
Kemudian dari Abdul Ghani.
Sebanyak 4 orang.
Kemudian kasus penipuannya.
Saksi, baru saksi.
Kemudian kita ada pemanggilan.
Kepada Taat Pribadi.
Namun yang bersangkutan belum datang.
kemudian di raksana kediri
Penangkapan.
Sementara dalam proses pemeriksaan.
Untuk mencari saksi-saksi yang lain.
Yang bersangkutan sekarang ada di mana, Pak?
Ada di Polda Jawa Timur.
Di Polda Jawa Timur.
Di Polda Jawa Timur.
Oh, sudah ditahan?
Saya beralih ke Pak Camat.
Sosok karena Pak Taat Pribadi ini adalah orang asli Gading.
Seperti Bapak katakan.
Bagaimana keseharian Pak
Pak Taat Pribadi ini.
Dan bagaimana orang mengenal sosok pribadinya, Pak?
Ya, terima kasih.
Jadi camat itu mulai dari tahun 2000.
Kami masuk di Kecamatan Gading. Ya.
Belum pernah berinteraksi langsung dengan Taat Pribadi.
Karena data yang bersangkutan tertutup sekali.
Hanya dia sering.
Jadi komunikasinya dengan para santrinya saja.
Jadi untuk masyarakat luas dia belum pernah.
Kalau ada acara-acara.
Camat tidak pernah diundang?
Kalau kami diundang.
Ya, diundang itu kami sering anu.
Bertepatan dengan kegiatan-kegiatan lain.
Yang kami pastikan pada staf.
Jadi Pak Slamet tidak pernah bertemu?
Dan tidak pernah berbincang?
Tidak pernah bincang dengan yang bersangkutan.
Keterangan dari staf Bapak misalnya begitu.
Atau warga Bapak yang mengenal dia?
Bapak menggali informasi tentang siapa sesungguhnya Taat Pribadi ini?
Kalau anu, kalau pribadi.
Ya, sesungguhnya ya sama dengan ya, masyarakat biasa ya.
Ya, berkelakuan baik dalam masyarakat.
Ya, dia juga sering membantu di rakyat sekitar.
Jadi dermawan begitu, Pak?
Donasi pembangunan infrastruktur begitu ya?
Dari kapan, Pak?
Kalau misalnya boleh diketahui.
Padepokan ini kemudian beralih fungsi menjadi.
Yang tadinya hanya istighosah.
Istighosah saja kemudian menjadi banyak sekali santri.
Mulai kapan santri ribuan itu mulai mendatangi?
Saya ke Pak Waro sekarang.
Mohon maaf Pak, Bapak di bagian belakang.
Karena ini sama-sama kita menganalisis pada akhirnya.
Apa yang Bapak bisa cermati dari kasus ini?
Yang pertama itu kita harus mesti membedakan dulu.
Pengertian padepokan dengan pesantren.
Jadi jangan dikaitkan dengan pesantren.
Karena di sini ada unsur agama dan ada unsur santri ya kan.
Saya lebih melihat Padepokan ini.
Ya, tidak dalam kontekstual apa namanya.
Tapi di sini memang kelihatannya ada semacam.
Sinkretisme ya.
Di dalam padepokan ini ada perpaduan antara.
Walaupun biasanya pemimpin utamanya selalu menggunakan atribut atribut agama.
Itu yang tepat.
Menggunakan atribut-atribut agama. Ya.
Tapi bukan substansi.
Kelihatannya kalau dia memakai kata padepokan itu tidak substansi.
Karena memang akhir-akhir ini banyak orang punya keinginan untuk mendirikan.
Semacam pesantren dan padepokan ya kan.
Tetapi yang harus mesti kita lihat ini.
Khususnya Padepokan ini kan ini.
Padepokan ini mau ke mana ya kan.
Dan apa yang pingin dibawa.
Apakah akan mengarahkan santri itu untuk mendalami masalah agama?
Atau dia juga mengkaitkan juga dengan hal-hal non agama.
Sehingga di situ terjadi dua hal yang menarik.
Yang Bapak lihat bagaimana fenomena sekarang?
Kita kan melihat ini Dimas Kanjeng, sebelumnya juga ada Padepokan Gatot Brajamusti.
Kayaknya ini membangun satu kingdom sendiri.
Karena di sini terlihat tadi ada sultan-sultan ya.
Dan rupanya ini sultan-sultan ini ada konflik satu antara lain berebut kekuasaan.
Sehingga terjadi masalah yang sangat ekstrim ya.
Tetapi yang saya lihat di sini contoh.
Umpamanya sudah ada dua padepokan yang sudah masuk ke hal itu dan terkaitan dengan narkoba ya kan.
Dan itu kelihatannya bahwa banyak orang ingin membangun semacam.
Menjadikan diri sebagai orang yang karismatik, yang punya nama dua hal.
Yang bisa dia menjadi seorang penasehat spiritual dan penasehat religius.
Kita kembali lagi pada.
Saya selalu berpikir bahwa penasihat spiritual itu ada hubungannya sama ketuhanan.
Memang ini jadi persoalan karena ada beberapa agama yang saya ketemu, mereka mengatakan.
Penggunaan kata penasehat spiritual dan penasehat religius ini harus mesti lebih hati-hati ya kan.
Karena kalau spiritual itu lebih cenderung mengarah ke arah roh ya.
Hal yang gaib.
Hari yang gaib ya.
Tetapi juga sebenarnya di ketuhanan juga ada hal yang gaib ya kan.
Nah, saya sepakat dengan pemuka orang agama yang mengatakan seperti itu.
Dibedakan antara penasehat spiritual dan penasehat.
Padepokan itu spiritual?
Dia lebih cenderung mungkin barangkali kalau lihat sini lebih cenderung ke.
Paling tidak dari dua fenomena ya.
Kita tidak berusaha untuk menggeneralisir.
Nanti banyak padepokan-padepokan yang komplain sama kita.
Ya itu yang jadi persoalan ya kan.
Ada juga padepokan-padepokan yang sebenarnya menjalankan hal yang baik, yang lebih mengenal benar-benar.
Mengarah pada bentuk yang menghasilkan orang yang religius.
Karena sebagian masyarakat kita sudah mulai sadar bahwa pendidikan agama untuk anak-anak mereka sangat penting, ya kan.
Tetapi di satu sudut juga kita lihat ini apa namanya, orang mencari semacam padepokan yang seperti ini.
Tempat-tempat yang bisa mereka mendapatkan namanya nasihat spiritual dan nasihat religius untuk hal-hal yang berkaitan dengan apakah aspek politik, aspek sosial, aspek ekonomi.
Pak, tapi apakah spiritualitas itu bisa, kita tidak bisa bicara tentang religius karena di agama semuanya ada jawabannya.
Tapi kemudian kita bicara spiritualitas, ada sinkretisme, ada paduan.
Padanan antara agama, aliran kepercayaan, kebudayaan, klinik bahkan begitu ya.
Apakah spiritual unsur-unsur yang mengatasnamakan spiritualisme itu bisa mengarahkan orang menjadi tidak logik?
Karena begini, dari dua kasus ini, Gatot Brajamusti dan Taat Pribadi, paling tidak sampai sejauh ini.
Pengikutnya kebanyakan kelas menengah, Pak. Punya uang, berpendidikan. Bukan hanya S1, S2, bahkan S3 gitu. Tapi tetap saja kondisi ini.
Ya, karena yang kelas menengah ini mereka ada kekosongan dalam soal religius dan spiritual.
Spiritual itu bisa juga semuanya baik ya kan. Kita ambil contoh aja umpamanya seperti di agama Kristen.
Kalau di Alkitab agama Kristen itu menyebutkan Holy Ghost. Itu malaikat kan? Artinya orang suci ya kan.
Ghost aja kalau kita mengatakan itu udah setan ya kan, hantu ya kan.
Jadi dengan dasar itu kita bisa lihat ya kan sebenarnya memang ada hal yang baik dan ada yang tidak baik ya.
Tapi kalau kita kembali kepada yang mendasar ya kan, kelas menengah kita memang sedang haus dan kosong dalam masalah spiritual dan religius.
Spiritual dalam arti kata spiritual yang benar ya kan.
Yang ke atas ya.
Yang ke atas ya kan.
bicara tentang ketuhanan
Karena kalau kita bicara tentang ketuhanan, kita bicara tentang teologi.
ya karena kalau kita bicara tentang ketuhanan kita bicara tentang teologi
Saya kaitkan dengan ada seorang sosiolog yang namanya Agus Kom, dia membagi di dalam tahap perkembangan masyarakat yang aman.
Yang teologi itu ada tiga kategori yang masuk dalam kategori.
Teologi monoteis, percaya pada satu Allah, Tuhan, ya kan.
Kemudian yang sedikit ke bawah itu ada namanya polytheist.
Politeis itu percaya pada beberapa Tuhan, beberapa dewa.
Contoh umpamanya seperti Yunani.
Baru yang paling rendah disebutkan dengan
Visum.
Spiritism itu percaya pada roh.
fetisim itu percaya pada rohani
Itu bisa animisme dan bisa dinamisme.
Nah, masyarakat kita berada di dalam range seperti itu.
Di mana? Di antara?
Ada yang memang udah benar-benar dia monotois.
Monoteis menerima bahwa hanya satu konsep Tuhan atau Allah.
Tetapi ada yang masih juga hidup di politeis dan Apa ini
Ini bermakna konotatif.
Jadi Tuhan uang dituhankan, dunia dituhankan, atau benar-benar percaya sama Tuhan-Tuhan yang lain?
Itu berarti dia lari ke politis, ke banyak-banyak dewa kan, karena dia melihat bahwa dia dewa ini.
Tapi sebenarnya kalau kita bicara tentang ketuhanan, Tuhan aja.
Tuhan juga tidak mengatakan bahwa orang tidak perlu uang.
Ya kan? Karena kan apa saja yang Anda butuhkan minta pada saya.
Dan semua itu adalah hasil ciptaan Tuhan ya.
Hanya saja orang lupa ya kan.
Orang mau cari bypass.
Gampang ya kan.
Kalau ke Tuhan agak lama, kenapa nggak ke polytheist?
Kenapa kan nggak ke
Tapi begini, pertanyaannya sekali lagi.
Ya, ini juga terjadi seperti dengan kasus beberapa waktu lalu.
Di mana orang-orang kemudian percaya bahwa ada semacam aliran yang kemudian bisa membawa mereka ke maslahat.
Kita jadi ingat sekte sekte di awal 60-an, 70-an di Amerika Serikat.
Ada apa dengan kelas menengah kita?
Kelas menengah kita ini adalah kelas yang paling maju.
Meningkat dengan cepat.
Income-nya menjadi lebih sejahtera sekarang.
Tapi sepertinya kok kosong dalam segi spiritualitas.
Nanti dijawabnya, Pak.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Saya tahan Pak Waro terlebih dahulu.
Saya ke Pak Kapolres lagi.
Pak Arman pernah berbincang langsung dengan yang bersangkutan.
Bagaimana sesungguhnya sih sosok Taat Pribadi ini, Pak?
Taat Pribadi ini orangnya agak pendiam.
Bila ditanya kemudian menjawab.
Tapi menjawabnya singkat saja.
Tidak terlalu terbuka dirinya.
Kemudian sepertinya banyak berpikir dan banyak menyimpan rahasia.
Waktu Bapak pertama kali berdinas di Probolinggo.
Apakah sempat mendengarkan informasi keterangan dari anggota misalnya begitu?
Terkait dengan apa namanya.
Ada sebuah padepokan di Gading yang bernama Dimas Kanjeng ini.
Dan kemudian berlanjut.
Sampai sebelumnya ada kasus pembunuhan ini begitu, Pak?
Saya pernah mendengarkan dari sekitar personil saya mengatakan mengenai.
Dan juga dari stakeholder yang ada di Forkopimda kami.
Yang di Kabupaten Probolinggo.
Tentang adanya berdirinya padepokan.
Di mana di situ ada uang.
Kemudian saya mengambil langkah.
Apakah ini betul dengan tidak.
Kemudian saya melaksanakan kegiatan penyelidikan.
Sampai dengan saya menemukan suatu hal yang berhubungan sama kasus pembunuhan.
Untuk kasus penipuannya sendiri bagaimana sih Pak modusnya Pak?
Saya memberikan mahar.
Dan kemudian diganjar sebagai imbalan berapa.
Berapa lama begitu, Pak?
Untuk kasus penipuannya.
Ini ada dua laporan.
Yang dilaporkan langsung ke Polda Jawa Timur.
Kami pernah menangkap daripada Garda Padepokan.
Karena Padepokan ini mempunyai garda.
Atau biasa yang disebut dengan security sebenarnya.
Di situ mereka pernah kita nanyai.
Mereka pada saat di Padepokan.
Kan apa.
Yang menjadikan sebab mereka masuk.
Salah satunya mereka menunggu daripada pencairan.
Yang disebut dengan pengadaan uang.
Kemudian mereka memberikan mahar.
Sesuai dengan apa yang dimilikinya.
Dan sampai dengan sebanyak uang yang dimilikinya.
Sudah pernah ada yang menerima, Pak?
Untuk pengadaan uang belum pernah.
Dari 42 orang yang kami pernah mintai keterangan.
Sama sekali belum pernah mendapatkan pencairan ataupun pengadaan uang.
Tapi tetap saja orang banyak datang ke sana.
Dan melakukan hal yang sama begitu Pak ya?
Pak Kapolres, terima kasih atas waktunya.
Dan kami akan berhubungan lagi dengan Bapak.
Kasus ini masih akan terus berlanjut.
Selamat bertugas, Pak. Selamat malam.
Terima kasih Pak, selamat malam. Selamat malam.
Apa harapan Bapak, Pak?
Apakah padepokan ini Bapak rasa tetap berdiri?
Apa yang jadi pertimbangan pemerintah di bawah jajaran Bapak terkait dengan padepokan ini?
Harapannya dari pemerintah juga sama dengan harapan masyarakat sekitar.
Apa itu, Pak?
Keinginannya Padepokan ini cepat buyar.
Meresahkan masyarakat.
Karena banyak masyarakat yang intinya kalau santri atau pengikutnya itu tidak melapor.
Tapi saudara-saudara dari santri tersebut banyak yang keluh kesah.
Saudaranya sudah banyak yang.
Ada juga, jadi harta-hartanya sudah banyak.
Intinya di situ.
Jadi masyarakat itu sampai ada salah satu.
Pak Danramil.
Bagaimana Pak Camat?
Kalau itu dibiarkan.
Saya mau mengusut apa di situ?
Memang tidak ada yang lapor.
Jadi andai kata lapor.
Mungkin dari Mustika itu.
Dari Kapolsek mungkin bisa ngusut.
Jadi sementara di situ.
Karena pernah kami dihujat.
Salah satu masyarakat.
Tentang karena kami diam.
Ini kan media.
Jadi diamnya kami itu.
Mengambil langkah.
Bagaimana yang terbaik.
Tidak ada masalah saja.
Terima kasih atas waktunya.
Selamat bertugas, Pak.
Ya, Pak Waro.
Bukan hanya sekedar 100-200 ribu, tapi belasan juta bahkan kabarnya.
Tidak terbayangkan.
Gitu. Tapi ini tetap saja orang.
Ini kan seperti berulang. Ada.
Tetap saja orang merasa, kenapa Pak?
Karena sosok pemimpinnya.
Atau karena ajarannya?
Atau karena kitanya yang kurang nih kelas menang.
Di Indonesia itu masih ada fenomena di mana orang mencari orang sakti.
Itu bagian dari latar belakang budaya kita.
Mungkin barangkali budaya timur ya.
Orang sakti yang bisa mengatasi semua dan bisa menyelesaikan masalah.
Jadi kita walaupun udah makan bangku kuliah masih percaya sama santet, pelet dan lain.
Kalau nggak ada, tidak ada jurusan kriminologi.
Dan di benak itu masih ada yang tadi saya katakan range kehidupan kita.
Mulai dari monoteis, malahan pada tingkat positivisme ya.
Kalau positivism kita percaya pada hal-hal yang bisa kita terima secara rasio.
Tapi kita masih bermain dari monoteis ke politeis.
Sampai juga ke fetism.
Sampai ya ada orang yang mengumpulkan barang-barang keramat ya.
Oke, wajar wajar lah kalau memang dia percaya pada itu.
Dan itu adalah kelas menengah.
Kenapa mereka lakukan itu?
Mereka ingin mengamankan posisi mereka di dalam masyarakat.
Ada itu begitu.
Oh iya, itu ada semacam rasa aman.
Kalau umpamanya ada jaminan apa yang saya punyai ini secara religius dan secara spiritual.
Itu terlindungi kan.
Walaupun nggak make sense sebenarnya.
Ya, sebenarnya kalau dilihat itu pemikiran mereka itu sering kali beyond rasional ya kan.
Tapi memang hidup kita adalah memang satu fikat adalah ada rasional dan ada yang irasional.
Non irasional ini masih kuat.
Dan kuatnya irasional ini karena munculnya seperti umpamanya fenomena pada bahkan orang-orang sakti ini yang menawarkan, ya kan.
Anda bisa lihat seperti musim-musim sekarang ini musim pemilihan apa pun juga.
Seseorang, apakah dia penasihat spiritual atau penasihat religius, yang bisa meyakinkan bahwa saya akan menang.
Jadi unsur klenik di balik sendi kehidupan kita.
Ya, klinik dalam artian bisa dalam artian religius, bisa juga dalam artian yang tidak spiritual.
Dan itu hidup di dalam masyarakat.
Tapi sebenarnya tidak hanya masyarakat kita.
Sejarah sudah menunjukkan.
Pokoknya contoh Rusia, Rasputin yang kemudian Rusia Tsar jatuh.
Tsar sangat tunduk pada Rasputin.
Meminta nasihat pada Rasputin.
Padahal dia dekat dengan gereja Katolik yang ada di Pittsburgh itu.
Kenapa dia tidak pergi ke pemuka agama dan memintakan pada pemuka agama untuk, tapi mencari orang-orang sakti yang seperti begini.
Jadi pada akhirnya kita bilang that's human gitu ya.
Boleh dikatakan seperti begitu.
Ya, human yang memang sebenarnya kualitas religiusnya masih.
Ada Gafatar yang orang mengikhlaskan semua harta bendanya dia jual.
Dengan janji-janji yang di.
Dan akan ada generasi emas nanti dan lain sebagainya.
Dia bawa semua bekalnya, hidup di tengah hutan di Kalimantan, mencangkul, padahal itu bukan kerjaan dia sehari-hari.
Sama seperti di Jakarta beberapa waktu lalu ya.
Ada satu aliran yang namanya aliran di mana dia menjual semua harta benda dan hanya kerja tiap hari berdoa berdoa bahwa mesianisis akan datang ya.
Dan ada sekali lagi pemimpin spiritualnya mengaku saya adalah.
Saya adalah utusan dari itu.
Dan herannya orang mau menerima karena dia masih bisa menunjukkan bahwa oh dia punya.
Apalagi di tangan kanan itu adalah holy book.
Semoga jangan tangan kanan kita suci, tangan kiri racun ya.
Tapi yang pada akhirnya kan ya kita melihat ya sekali lagi ini menjadi fenomena yang menarik.
Bapak katakan bahwa ini.
It's very apa namanya typical lah, ada manusia-manusia yang kemudian tertarik sama hal-hal semacam itu.
Ya, karena kekosongan dalam pencarian material itu yang ketidakpastian itu yang kemudian mereka mengarah ke situ.
Karena ini satu uncertainty ya.
Itu tidak hanya di masyarakat kita.
Jangan dikira bahwa masyarakat Amerika tidak percaya dengan.
Itu di Amerika itu kalau kita lihat di New York itu gypsy-gypsy yang memberikan nasihat itu banyak benar.
Mereka yang menipu.
Malahan mengatakan kirim rambut Anda dan rambut Anda akan saya bacain.
Dan wudhu dan sebagainya ya.
Dan itu masih tetap ada.
Selama itu memang.
Jadi rupanya memang kita berada di range mulai dari fitheism sampai di monotheism.
Apalagi kalau kita bicara tentang positivism.
Janganlah kita bicara tentang positivism.
Seharusnya positivisme bisa menjamin bahwa setiap orang bisa hidup makmur dan aman dan sejahtera, ya kan.
Nah, orang yang berpikir yang kelas menengah ini.
Saya udah punya ini, udah ini, tekanan ini, tekanan ini.
Ke mana saya harus berlindung?
Mencari apa namanya kalau.
Kalau istilah sekarang financial free.
Yang mencari adalah.
Di mana saya tidak akan menjadi miskin dan saya akan bisa.
Karena besok saya di atas, lusa saya ada di bawah.
Dan di bawah masih mending di bawah.
Karena itu bisnis penggandaan uang menjadi sangat.
Bukan bisnis Kementerian Hukum.
Itu muncul tiga bentuk ya kan.
Yang orang yang punya kemampuan spiritual menawarkan pada ini.
Dan itu memang ada.
Dan di mana-mana itu saya masih ingat zaman.
Ya, zaman pemerintah Soekarno ya kan.
Itu orang Baduy pernah bilang ya kan.
Kami datang ke istana.
Dan menawarkan jasa di istana untuk melindungi dia dan sebagainya.
Sampai sekarang masih ada.
Ya, masih ada.
Dan kita tidak hidup di dalam alam positif yang rasional.
Kita masih juga hidup di dalam.
Mudah-mudahan itu menjadi pembelajaran buat kita semua.
Ya, mungkin barangkali selektif dalam arti kata.
Keberadaan dari padepokan itu masyarakat harus mesti lebih melihat ya kan.
Kalau toh dia menawarkan penggandaan uang, apa memang benar?
Menjadi rasional itu menjadi penting sekali ya.
Memang sang pencipta mengatakan.
Mintalah pada aku dan aku akan berikan, ya kan.
Jadi bukan berarti bahwa di situ.
Harusnya kita harus mesti lebih pintar.
Sayangnya yang kelas menengah ini agak sedikit istilahnya pin-pin bo.
Itu catatan buat Anda dan saya pemirsa.
Terima kasih Pak Warwoto.